Tuh kan, tuh kan, tuh kan nangis.
Ayolah udah buruan daripada kelamaan.
Menang banyak, menang banyak.
Bisa gak sih lo gak usah bawel, udah ngikutin aja.
Buruan biar dia gak nangis.
Sally lihat ya, nih, kita udah suap-suapan.
Lu sengaja kan bikin gue jadi belepotan kayak gini?
Itu jahat banget sih.
Mereka berhenti juga.
Tuh anak-anak warrior ngapain berhenti di situ?
Bos, kayaknya mereka cari gara-gara.
Apa perlu kita sikat?
Sama sekali gue gak takut sama.
Pokoknya mereka nantangin kita nih.
Gue sebagai anggota Klub Warrior yang berjiwa kesatria dan bertubuh sehat.
Siap maju duluan.
Tenang, gue di belakang lu terus.
Udah sikat aja nih.
Enggak begitu.
Lu ingat Boy minta apa ke kita?
Boy minta kita untuk mikir yang terbaik.
Jangan cepat ngambil keputusan.
Kalau memang anak serigala belum nyerang kita duluan.
Udah gak usah diladenin.
Kalau mereka jual baru kita beli.
Kalau ngeliat anggota geng serigala.
Bawaannya emosi dan bikin gua lapar, pengen gua makan semuanya.
Wah, mereka malah pergi lagi.
Kita harus fokus sama Edo. Kita langsung ke rumah sakit.
Jangan sedih lagi.
Tuh es krimnya udah mau datang tuh.
Bentar lagi, ya.
Tau gak sih, gue baca di internet.
Jadi kalau lo lari setengah jam,
Lu pengen gue lari-larian lagi?
Aduh, udah deh, udah.
Kenapa lagi sih?
Aduh, lo tuh gimana sih?
Kok malah dibeliin es krim coklat?
Kan Sally tadi mintanya stroberi.
Ya kenapa lu gak bilang sih kalau lu pesennya strawberry?
Gue kan gak tahu.
Tadi kan jelas-jelas lo denger sendiri Sally bilang.
Dia sukanya rasa stroberi.
Lo malah beliin coklat.
Tuh, tuh, tuh.
Kan, tuh kan Sally jadi nangis kan gara-gara lo sih.
Ya udah lu bujukin aja deh gimana caranya dia mau es krim coklat ini.
Kalau harus kejar lagi untuk nyari yang strawberry, gue udah gak sanggup.
Ah, elah, bikin kerjaan gue aja lu.
Sally gak apa-apa ya kalau es krimnya bukan stroberi.
Soalnya kakaknya belinya yang coklat.
Gak apa-apa ya?
Gak kalah enak sama yang strawberry.
Kamu cobain deh.
Aku sukanya strawberry.
Oh, berarti sama banget dong kayak Kak Reva.
Kak Reva juga suka banget sama es krim coklat.
Ya udah, itu buat kakak aja.
Ya udah nggak apa-apa ya, es krimnya buat kakak aja ya.
Nih, kakak suka banget sama es krim rasa coklat.
Jadi ini Sally mau ngeliat Kak Reva suapin Kak Boy biar kayak mama papanya Sally gitu.
Gue gak mau ya.
Gue gak mau lu suapin.
Sally, Kak Boy itu gak suka es krim.
Lo kira gue juga mau banget apa nyuapin lo?
Nanti dia nangis mulu lagi.
Tuh kan, tuh kan, tuh kan nangis.
Ayolah udah buruan daripada kelamaan.
Menang banyak, menang banyak.
Bisa gak sih lo gak usah bawel, udah ngikutin aja.
Buruan biar dia gak nangis.
Kita udah suap-suapan.
Nih, lihat ya.
Lu sengaja kan bikin gue jadi belepotan kayak gini?
Itu jahat banget sih.
Gue beneran gak sengaja ya.
Nah, Sally udah seneng kan tuh tadi lihat kakak Boy kayak badut mukanya.
Saya sama Sila sudah siap untuk berangkat.
Bukannya kita janji ketemuan nanti malam?
Iya, memang nanti malam.
Apa Mas keberatan kalau kami berangkat lebih awal?
Saya tidak keberatan kalau Bu Hilda datang lebih cepat.
Saya khawatir jamuan makan malamnya belum disiapkan.
Oh, kalau itu nggak apa-apa, Mas.
Timbang nunggu sebentar aja.
Kalaupun memang Mas mau bertanya apa pun soal Kinar.
Pasti saya akan jawab semua pertanyaan Mas kok.
Jadi nggak ada salahnya kan kalau kita berangkat lebih cepat?
Oh ya sudah.
Kalau begitu saya tunggu kamu di rumah ya, Hilda.
Sampai ketemu di sana ya, Mas.
Kamu udah prepare semua yang saya perintahkan?
Kalau yang saya semuanya sudah saya persiapkan dengan baik, Ndoro.
Tidak akan mengecewakan.
Dan nanti akan kita sambut semuanya dengan hangat, Ndoro.
Pokoknya semuanya udah beres, Pak, sama saya.
Semua sesuai yang saya perintahin sama kamu.
Sebentar lagi, kita akan kedatangan tamu istimewa.
Dan juga Sila yang akan dijodohkan sama Boy.
Mereka akan datang lebih awal.
Ngerti ya, Tatang?
saya tinggal di dalam
Saya nggak yakin sama perasaannya Den Boy.
Setahu saya Den Boy itu kecewa banget sama Nonsila.
Cuma dulu kenapa ya putusnya?
Kalau menurut saya, atau mungkin nanti Den Mas Boy itu mau jujur, bisa menolak perjodohan ini, Bi.
Aduh, Pak Tatang.
Gak mungkin Den Boy itu menolak perjodohan ini.
Soalnya perjodohan ini permintaan terakhirnya Ibu Kinar.
Kalau aku dia dijodohin sama cewek cantik.
Aku tuh gak bakalan nolak.
Tenan beneran.
Kamu itu sudah ada jodohnya loh, Bud.
Jodohmu itu mak lampir.
Jangan ketawa aja sih.
Lah terus piye?
Ini Den Boy gimana tentang perjodohan ini?
Kalau menurut saya, segala sesuatu yang dipaksakan itu tidak akan menghasilkan menjadi yang baik.
Pasti ada saja halangannya.
Salma tenang saja.
Wah.
Ruangan mana ini?
Maaf ya, Pak.
Kalau saya boleh tahu, Bapak ini mau ke mana?
Saya mau ke IGD, Pak.
Tapi tidak bisa semuanya.
Karena ruang UGD terlalu penuh dan bisa mengganggu pasien lainnya, Pak.
Jadi cukup dua orang saja ya, Pak?
hanya tych eh